Beginilah kesibukan di penjahit busana Jawi Suratman.
Yang terletak di Jalan Teuku Umar Keprabon, Solo, Jawa Tengah.
Sempat sepi order pada saat pandemi COVID-19.
Kini konsumen mulai ramai lagi.
Meski telah tiada.
Nama Suratman tetap dipakai oleh keluarganya.
Yang meneruskan usaha ini.
Berdiri sejak tahun 1960-an silam.
Tempat pembuatan busana adat Jawa ini.
Telah menjadi langganan pabrik figur.
Untuk menjahit baju adat gaya Surakarta.
Salah satu pelanggan tetapnya adalah
Keluarga Presiden Joko Widodo.
Sejak pernikahan anak pertama.
Keluarga Presiden Jokowi mempercayakan.
Busana panitia dan keluarga kepada penjahit Suratman ini.
Termasuk untuk pernikahan anak bungsunya.
Yang rencananya dilakukan pada Desember mendatang.
Panitia telah menghubungi sejak September lalu.
Untuk membuat beskap atau baju adat pria khas Solo. Kaitan ketiga itu.
Model yang dipilih adalah model landung.
Dan atela beserta blangkon dengan warna senada.
Meski tidak ada permintaan khusus.
Kendala yang dihadapi penjahit adalah.
Lokasi panitia dan keluarga yang berada di luar kota Solo.
Hanya ya rasa puas ada.
Jadi ngatur waktunya untuk tukang-tukangnya itu susah.
Nanti sini mengerjakan yang lain.
Hari ini harus jadi, ya itu yang repot.
Tapi kalau sebelumnya itu dipanggil.
Sebulan sebelumnya itu diukur sana ya bisa.
Di sini juga menyediakan aksesoris seperti sandal dan keris.
Salah seorang pengunjung dari Yogyakarta.
Bahkan rela datang langsung ke Solo.
Demi hasil terbaik untuk busana adat yang akan dia pakai.
Nah, karena sini juga bagus.
Sini juga lengkap.
Tahu jadi udah.
Nggak usah pergi ke mana-mana.
Ini kan rapi.
Dipakai bisa ada yang
Untuk pengerjaan pesanan keluarga presiden.
Diharapkan akhir November ini.
Seluruh pesanan telah selesai.
Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.